Berdasarkan surat edaran Kementerian Perhubungan dan pihak imigrasi,
WNA dari Afrika Selatan, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Mozambik, Eswatini, Malawi, Angola, Zambia, dan Hong Kong ditolak masuk ke tanah air.
Dirjen Imigrasi juga menangguhkan sementara pemberian visa kunjungan dan visa tinggal terbatas bagi warga dari negara-negara tersebut.
Frida Olivia, salah satu WNI yang tinggal di Cape Town, Afrika Selatan, mengaku kecewa atas kebijakan ini.
Tak ada pilihan, ia dan suami pun terpaksa harus menunda kepulangannya ke tanah air lantaran situasi yang serba tak menentu.
Jadi kebijakan baru yang diterapkan oleh pemerintah RI ini merupakan pukulan keras ya untuk kita WNI yang ada di rantau di seberang benua ini.
Karena we're so looking forward untuk visit.
Indonesia soon untuk bertemu dengan sanak keluarga.
Bayangkan Mbak, sudah sejak awal pandemi kita nggak bisa traveling.
Almost 2 years gitu. Jadi ini benar-benar merupakan pukulan keras buat kita.
Sementara itu, KJRI Cape Town terus mengimbau WNI untuk mematuhi kebijakan baru di tanah air.
Sekaligus memantau situasi dan regulasi pemerintah Afrika Selatan.
Pemerintah Afrika Selatan sendiri pun mengecam langkah sejumlah negara.
Yang melakukan travel ban terhadap negaranya.
Presiden Afrika Selatan Cyril Ramaphosa menyebut.
Tindakan negara-negara ini adalah bentuk diskriminasi serta berpotensi mencederai ekonomi Afrika Selatan yang sangat bergantung pada sektor pariwisata.
Secara internal saya melihat memang agak dilematis bagi pemerintah Afsel.
Harus menyeimbangkan antara kepentingan menggerakkan perekonomian yang saat ini pertumbuhan ekonomi.
Hanya 1,2%.
Pasca ditemukannya varian baru corona Omicron di Afrika Selatan pada 24 November lalu,
WHO terus melakukan penelitian terkait karakter mutasi dari varian ini.
WHO sendiri telah memperingatkan negara-negara yang melakukan pembatasan perjalanan.
Untuk mengedepankan pendekatan berbasis ilmiah ketimbang tergesa-gesa melakukan pelarangan.
Miladia Rahma, Andika Suramanto, Jakarta.